Pemerintah Provinsi DKI Jakarta menggelar simulasi resepsi pernikahan.
Untuk membangkitkan perekonomian penyedia jasa layanan pernikahan.
Simulasi resepsi pernikahan dihadiri oleh Wakil Gubernur DKI Jakarta Riza Patria.
Di Sasana Kriya Taman Mini Indonesia Indah, Jakarta Timur, Kamis malam.
Simulasi resepsi pernikahan juga dilaksanakan sesuai dengan protokol kesehatan.
Pada pelaksanaan simulasi resepsi pernikahan ini, penyedia jasa resepsi pernikahan.
Memastikan protokol kesehatan tetap dipatuhi.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria mengatakan izin untuk melaksanakan resepsi pernikahan.
Di tengah pandemi COVID-19 akan dipertimbangkan dengan memastikan protokol kesehatan yang ketat.
Sementara itu bagi penyedia jasa resepsi yang melanggar protokol kesehatan.
Nantinya akan disangsi sesuai dengan Pergub 79 dan Perda DKI Jakarta tentang penanganan COVID-19.
Hari ini, malam ini.
Prosesinya sangat baik ya.
Protokol kesehatannya dari depan melalui QR code.
Disinfektan, cek suhu semuanya berjarak.
Ada traffic law-nya juga dibikin.
Makannya juga diatur.
Kami optimis dan yakin melalui prosesi yang seperti ini.
Itu akan memastikan protokol kesehatan terjaga dengan baik.
Mudah-mudahan nanti kami rapat.
Kami akan laporkan kepada Pak Gubernur.
Kepada seluruh jajaran di internal.
Pada Forkopindo dan pada gugus pusat.
Satgas Pusat dan pemerintah pusat.
Untuk ke depan untuk dapat dipertimbangkan.
Ya, dibukanya resepsi pernikahan.